Ini adalah hari terakhir penerapan PSBB tahap kedua di Surabaya Raya, yakni Kota Surabaya, Kabupaten Sidoarjo, dan Gresik.
Keputusan mengenai PSBB tahap ketiga akan diumumkan oleh Gubernur Jawa Timur petang ini setelah melakukan rapat peninjauan akhir yang akan dimulai pukul 2 siang nanti.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di depan Gedung Negara Grahadi di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, selamat siang. Melihat bagaimana penyebaran virus corona di Jawa Timur, apakah sudah ada sedikit kalkulasi? Apakah kemudian PSBB ini akan dilanjutkan di tahap ketiga nanti?
Ya, Elvira, betul sekali. Jadi memang ada peningkatan yang cukup signifikan dari jumlah penderita COVID-19 yang ada di Jawa Timur.
Tidak hanya yang positif saja, namun juga yang termasuk OTG atau orang tanpa gejala.
Namun ini semua memang patut digarisbawahi, Elvira, bahwa meskipun ada pelaksanaan

Namun ada peningkatan jumlah penderita maupun yang orang tanpa gejala.
Ini juga harus membandingkan bahwa proses pelaksanaan pengetesan ini yang semakin intensif.
Jadi semakin banyak daerah, terutama kabupaten kota ini yang juga melaksanakan tes rapid massal di tempat-tempat keramaian seperti di masjid.
Kemudian juga sempat di mall dan juga pasar-pasar ini juga dilakukan tes rapid massal.
Jadi faktor inilah juga yang
Menambah jumlah penderita atau yang terjangkit dari COVID-19 ini.
Baik yang positif, yang berikutnya dilanjutkan dengan tes swab maupun yang reaktif rapid ini meningkat.
Nah, betul sekali saat ini saya berada di depan Gedung Negara Grahadi.
Di lokasi inilah sekitar pukul jam 2 siang nanti.
Gubernur Provinsi Jawa Timur bersama dengan pimpinan tiga daerah kabupaten kota dalam kawasan Surabaya Raya.
Yang saat ini melaksanakan PSBB.
Yakni Kota Surabaya, Kabupaten Sidoarjo, kemudian juga Kabupaten Gresik.
Ini nanti akan melakukan rapat tertutup final.
Menentukan apakah PSBB di kawasan Surabaya Raya ini akan diperpanjang di PSBB tahap ketiga.
Atau bila diperpanjang ini akan berlaku mulai esok tanggal 26 Mei 2020 hingga diperkirakan sampai 9 Juni 2020.
Atau dalam satu masa inkubasi atau 14 hari.
Di Surabaya Raya ini sudah dilaksanakan dua tahap pelaksanaan PSBB.
Yakni satu bulan dimulai tanggal 28 April 2020 sampai 11 Mei 2020.
Ini adalah PSBB tahap pertama.
Kemudian untuk tahap keduanya ini mulai 11 Mei 2020 sampai hari ini.
Atau hari Senin ini adalah hari terakhir pelaksanaan PSBB hari kedua.
Sekali lagi, apakah PSBB di Surabaya Raya ini akan diperpanjang atau masuk ke PSBB tahap ketiga?
Elvira, ini kita.
Nanti rapat hasil terakhir dari koordinasi tiga pimpinan daerah, Gubernur Jawa Timur dan juga gugus tugas COVID-19 Jawa Timur.
Yang menentukan apakah diperpanjang atau tidak.
Hasilnya ini nanti akan diumumkan langsung oleh gubernur petang ini sesudah rapat ini selesai.
Saat ini prosesnya adalah Sekda Provinsi Jawa Timur sedang memantau langsung bagaimana kesiapan tiga kabupaten daerah ini.
Bila mana nantinya PSBB tahap ketiga ini dilaksanakan.
Nah, kalau kita melihat bagaimana pelaksanaan PSBB dua tahap yang sudah dilaksanakan di Surabaya Raya ini.
Saya sendiri termasuk yang selalu setiap hari melewati kawasan checkpoint, Elvira.
Karena tugas atau kantor dari Transmedia Biro Surabaya ini bertempat di Surabaya.
Sedangkan kediaman saya, tempat tinggal saya ini berada di Kabupaten Sidoarjo.
Jadi setiap hari ini merasakan bagaimana checkpoint ini baik dari arah Surabaya menuju Sidoarjo maupun sebaliknya.
Memang ada pembatasan-pembatasan dan juga pemeriksaan, terutama berbasis pada plat nomor.
Jadi kalau misalnya kita melihat ada plat nomor di luar plat L dan W.
Ini adalah plat nomor untuk kawasan wilayah Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik.
Maka ini ada jalur khusus.
Ada pemeriksaan khusus seperti pemeriksaan suhu dan juga kepentingan.
Seperti syarat dari PSBB Surabaya sendiri, ini ada 11 unit kerja yang masih diperbolehkan untuk tetap aktif.
Nah, jadi bila mana ada
Pendatang yang masuk misalnya ke kawasan Surabaya.
Tidak menunjukkan surat tugas, apakah dia termasuk di 11 unsur kerja yang masih diperbolehkan untuk beroperasi dan melewati perbatasan checkpoint.
Seperti misalnya tugas unit kerja yang ada di farmasi, medis, termasuk pertanian, logistik, dan lain sebagainya.
Ini maka kalau tidak bisa menunjukkan surat itu, maka pengendara kendaraan tersebut harus putar balik.
Tidak boleh masuk kawasan Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik.
Kemudian juga pemeriksaan lainnya, pembatasan lainnya adalah di Surabaya Raya ini juga diterapkan penerapan jam malam, termasuk juga sanksi-sanksinya.
Ada sanksi penarikan KTP, kemudian juga dari gubernur langsung juga menyatakan bila ada pelanggaran ini juga berdampak pada tidak bisanya diberlakukannya perpanjangan SIM.
Kemudian juga ada juga pidananya 216 KUHP yang seperti disampaikan oleh
Kabid Humas Polda Jawa Timur, Bapak Trunoyudo, yang ini juga menunjukkan ada bila mana ada pelanggaran berat terkait PSBB ini.
Maka bisa terkena unsur pidana dengan hukuman penjara maksimal adalah 2 bulan.
Jadi memang PSBB ini sebenarnya memberikan batasan-batasan juga kepada masyarakat.
Namun juga kita masih melihat ada kelonggaran-kelonggaran operasional seperti di pasar tradisional dan lain sebagainya.
Nah, ini juga yang patut mendapat perhatian bahwa bila mana PSBB nanti ini.
Dilanjutkan ke tahap ketiga atau sudah tidak dilanjutkan lagi.
Yang jelas bagaimana penerapan physical distancing.
Kemudian juga pelaksanaan protokol kesehatan ini harus tetap dilaksanakan oleh masyarakat.
Ini yang menjadi poin penting.
Karena memang ada tinjauan psikologis juga.
Informasi kami yang kami dapatkan dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Bahwa upaya peredaman penyebaran COVID-19 dan juga penghentian penyebaran COVID-19 ini.
Juga memperhatikan psikologis masyarakat.
Bagaimana kita juga melihat bahwa ada unsur kejenuhan yang dirasakan di masyarakat ini dalam masa PSBB ini.
Setiap hari melalui checkpoint, setiap hari melalui pemeriksaan.
Ada pembatasan sosial, ada pembatasan operasional untuk kegiatan perekonomian seperti warung kopi.
Tidak dan lain sebagainya, ini yang juga tidak bisa buka sampai malam.
Nah, ini juga perlu diperhatikan psikologis masyarakat hingga inilah yang kita tunggu di rapat akhir koordinasi.
Antara gubernur kemudian.
Tiga pimpinan daerah di kawasan Surabaya Raya.
Dan juga tim gugus tugas percepatan COVID-19 Jawa Timur ini jam 2 ini.
Apakah kira-kira PSBB di Surabaya Raya ini diperpanjang atau sudah cukup dihentikan di dua tahap ini saja?
Baik, Wida, di luar pemeriksaan dilakukan checkpoint seperti tadi yang sudah Anda gambarkan.
Bagaimana dengan komitmen masyarakat sendiri yang sudah mengetahui bahwa saat ini penerapan PSBB?
Apakah komitmen menjaga jarak, physical distancing tidak
Melakukan kegiatan yang menyebabkan berkumpulnya orang-orang, berkerumun.
Apakah itu berjalan dengan cukup maksimal?
Atau bisa dikatakan masyarakat dalam titik ini sudah abai?
Ini yang menjadi ironi, Elvira.
Jadi kita punya 38 kabupaten kota ya di Jawa Timur ini.
Kalau saya melihat di Surabaya Raya, di Kabupaten Sidoarjo, Gresik, kemudian juga Surabaya.
Di mana ini pengawasan sudah begitu ketat begitu ya.
Kami melihat memang sebagian mal, ini pusat perbelanjaan, ini justru tutup, Elvira.
Jadi sampai hari ini setidaknya saya melintas saja.
Ini ada sekitar 5 mal yang tidak buka.
Kalaupun buka ini hanya bagian depan.
Ini yang bagian untuk food delivery saja.
Jadi hanya melayani pembelian makan untuk take away ataupun diantar delivery pemesanan.
Nah, tapi di kabupaten atau kota lain ini yang kemarin juga viral.
Di media sosial, Elvira. Jadi H-1 Lebaran, H-2 Lebaran, ini antrian cukup panjang dan juga rapat.
Ini terjadi di kasir-kasir pusat perbelanjaan di kabupaten kota lainnya di Jawa Timur.
Misalnya di Jember, di Lumajang, di Banyuwangi.
Jadi ini yang patut menjadi perhatian dan juga ironi bahwa Jawa Timur di mana satu kesatuan.
Ini seharusnya memang penyebaran dengan perputaran masyarakat ini juga masih terus terjadi.
Antar kabupaten antar kota.
Jadi ini juga tetap harus mendapat perhatian.
Karena ada pembatasan untuk rumah ibadah, kemudian juga ada pembatasan untuk transportasi massal.
Seperti kereta api untuk jarak jauhnya.
Seperti dari Surabaya ke Banyuwangi ini pulang pergi sekarang saat ini sudah tidak ada.
Namun juga kesadaran dari masyarakat sendiri.
Ini yang kita lihat juga ternyata masih banyak kemarin yang mengantri begitu di pusat-pusat perbelanjaan.
Tanpa physical distancing dan juga minim sekali penerapan dari protokol kesehatan.
Jadi memang kita sekali lagi adalah pemerintah berupaya maksimal dengan melakukan sosialisasi.
Terhadap upaya mengurangi penyebaran dan juga pemutus rantai COVID-19 ini.
Namun juga pemahaman masyarakat ini juga menjadi penting.
Karena inilah yang juga ramai di Jawa Timur bahwa salah satu garda terdepan menangani COVID-19 ini.
Tidak hanya tim medis, namun juga masyarakat yang sadar.
Baik, kita tunggu bagaimana nanti keputusan dari pemerintah.
Provinsi ataupun pemerintah Kota Surabaya.
Apakah PSBB tahap ketiga akan dilanjutkan atau tidak.
Terima kasih Wida informasi Anda.